Ai nggak mimpi, Ai?
Talita berubah pikiran.
Aku harus ke
Jagain Raka ya. Non.
Sekarang Nontalita udah pergi.
Aku nggak tahu kapan Nontalita balik lagi.
Enggak, aku gak apa-apa.
Gak apa-apa, aku bisa hadapin semua ini sendiri kok.
I rela, you juga mesti relakan.
You nggak lihat I nangis kan, you?
You jangan nangis lah, you.
Sebenarnya juga I demen kok.
Kalau dia pergi.
I jadi nggak usah marah-marah lagi setiap hari.
I janji kalau dia kembali, I nggak apa-apa.
I dimarahin tiap hari sama dia juga.
I sayang sama dia.
Talita, anak kita udah nggak ada.
Bapak udah gak mau tinggal lagi sama kita.
Talita berubah pikiran.
Talita tinggal sama mama dan papa.
Kembali.
Kembali.
You jadi Spiderman I lagi.

Maksud kamu apa, Ta? Raka kalah.
Kamu serius, Tak?
Aku nggak tahu harus bilang apa lagi.
Raka udah tahu semuanya.
Kalau aku pilih kamu.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu bilang aja.
Aku pasti akan turutin.
Tolong bantu aku untuk gak benci sama kamu.
Dan aku mau.
Aku akan coba perlakukan kamu lebih baik.
Aku akan bantu kamu.
Ini untuk yang pertama kalinya.
Hidup aku rasanya hambar.
Satria, aku mau telepon Satria.
Aku nggak punya teman namanya Satria kok.
You lihat anak I hari ini kembali ya.
Hari besar. Kita pesta, makan enak-enak ya.
You bantu I di dapur.
Kok ada binatangnya ya?
Waduh, you bawa binatang piaraan you.
Pedes nggak tuh?
Kamu baru pulang sih?
Kenapa kamu berantem lagi sama Talita?
Aku mau buang semua ini, Nek.
Dia kan tunangan kamu, Raka.
Nenek kan nggak pernah bilang ke kamu.
Supaya kamu putus sama dia.
Udah, nenek nggak usah cerewet ah.
nih nih kakak
Bilang dong sama nenek biar nenek tahu kan.
Kenapa, nak? Kenapa? Kenapa?
Udah putus sama Talita.
Gue kayak bercanda ya?
Kenapa kamu putus sama Talita?
Talita ngerasa dia utang budi sama orang tuanya.
Orang tuanya yang udah ngerawat dia dari kecil.
Udah besarin dia.
Saya kalau begitu berarti berantemnya juga biasa aja berantem anak-anak begitu.
Sebentar lagi juga baikan lagi kok.
Nek, Nenek kira aku sebego itu?
Aku bisa bedain antara putus beneran sama cuma berantem sesaat.
Aku bisa bedain ya.
Harus dilepas, Pak.
Aku gak apa-apa kok.
Nggak apa-apa.
Orang Talita ngelakuinnya tuh ikhlas kok, Pa.
Papa bahagia, Mama bahagia, Talita juga bahagia.
Mudah-mudahan Papa cepat sembuh.
Kangen loh cerita-cerita sama Papa.